Dalam jumpa pers yang diselenggarakan secara daring
Koalisi Masyarakat Sipil Kawal Keterwakilan Perempuan menyayangkan keputusan KPU.
Mengeluarkan PKPU nomor 10 tahun 2023 tentang kuota pencalonan anggota legislatif.
Dalam pasal 8 ayat 2 PKPU nomor 10 tahun 2021.
Diatur pembulatan desimal ke bawah dalam teknis penghitungan proporsi jumlah perempuan di satu daerah pemilihan.
Yang dinilai berpotensi membuat keterwakilan perempuan sebagai calon anggota legislatif di bawah 30%.
Menurut Direktur Eksekutif Pusat Kajian Politik Universitas Indonesia,
Atau Puskapol UI Huriah.
Kebijakan ini menunjukkan bagaimana KPU justru membuat kemunduran dalam upaya kesetaraan perempuan dalam politik.
Kemunduran ini terlihat dari sejumlah regulasi yang dikeluarkan KPU.
Seperti PKPU Nomor 4 Tahun 2020.
Di mana dihapuskan syarat keterwakilan perempuan dalam partai minimal 30%

Di tingkat provinsi dan kabupaten kota.
Dan hanya berlaku di tingkat pusat saja.
Kemudian ini berlanjut lagi gitu ya.

KPU melalui regulasinya nomor 4 tahun 2020.
Menghapuskan kebijakan afirmasi di dalam tahapan seleksi.
Padahal di PKPU sebelumnya.
Itu ada pasal pasal afirmatif yang bisa mendorong.
Keterpilihan perempuan di tahapan-tahapan seleksi.
Nah, ini dihapuskan.
Kemudian hari ini kita melihat gitu ya bagaimana kemunduran itu juga ditunjukkan.
Oleh KPU RI melalui PKPU.
KPU nomor 10 tahun 2023.
Terkait dengan kuota pencalonan anggota legislatif.
Sementara itu, peneliti Pusat Studi Konstitusi
Atau Pusako Fakultas Hukum Universitas Andalas Charles Simabura.
Menyampaikan kebijakan ini berpeluang menurunkan.
Mutu dan jumlah calon legislatif perempuan dalam pemilu mendatang.
Kalau PKPU diterapkan,
Partai politik tentu akan.
Mengambil standar paling rendah ya.
Tidak akan ngambil pendekatan minimal.
Selama ini kan juga begitu.
Gitu ya. Ketika kita dorong angka 30% saja,
Dengan pendekatan maksimal ke atas ya.
Itu mereka juga sudah enggan.
Apalagi kemudian sekarang kita turunkan ke bawah.
Dan ini menjadi akan terjadi penurunan secara kuantitatif dan juga kualitatif.
Koalisi Masyarakat Sipil Kawal Keterwakilan Perempuan saat ini.
Sedang menimbang opsi untuk melawan ketentuan yang dibuat oleh KPU.
Termasuk di antaranya mengajukan judicial review ke Mahkamah Agung.
Arya Ditotama, Maranatha Tampu Bolon, Jakarta.